Sementara itu Presiden Jokowi merespons kritik politikus PKS tentang seringnya Prabowo melakukan kunjungan kerja ke luar negeri.
Jokowi menilai kunjungan kerja Menteri Pertahanan ke tujuh negara perlu dilakukan untuk memperluas diplomasi pertahanan dan meredam ketegangan antar negara.
Selain itu, kunjungan kerja Prabowo juga berguna untuk mengecek detail alutsista yang akan dibeli oleh Indonesia.
Kalau ada yang mempertanyakan Pak Menhan pergi ke sebuah negara, pergi ke sebuah negara, pergi ke sebuah negara, itu adalah dalam rangka diplomasi pertahanan kita, bukan untuk yang lain-lain.
Kalau masih ada yang bertanya itu belum mengerti urusan diplomasi pertahanan.
Meskipun saya tahu beliau ini ke negara-negara tertentu juga dalam rangka.
Melihat alutsista yang ingin kita beli, bagus atau tidak bagus, benar atau tidak benar, bisa digunakan atau tidak bisa digunakan. Semuanya dicek secara detail.
Dan itu sudah kita diskusikan dengan Pak Menhan tidak sekali dua kali.